Terima kasih Anda masih menyaksikan kami di Good Morning Prabu.
Ini ada kisah yang sangat inspiratif sekali.
Di mana ada mantan anak jalanan yang kini dipercaya menjadi kepala sekolah sebuah SMP negeri di Jakarta.
Yang tetap tidak melupakan masa sulitnya.
Ia mendirikan sekolah dengan biaya murah hingga gratis untuk anak-anak jalanan dan kurang mampu.
Nah, koresponden CNN Indonesia Daniar Akhri memiliki cerita lengkapnya.
Untuk menyambut Hari Guru Nasional besok 25 November 2017.
Dan informasi ini pemirsa menutup Good Morning edisi hari ini.
Jangan lupa untuk terus menyaksikan prosesi adat pernikahan Kahiyang Bobby di CNN Indonesia.
Ya, jangan lewatkan sajian informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam nonstop di Transvision dan juga UseeTV.
Motivasi dan inspirasi datangnya bisa dari mana saja, termasuk dari kisah diri sendiri.
Ia perantau dari timur Jawa ke Jakarta, pernah menjadi anak jalanan.
Pernah merasakan kerasnya berjuang di sana hingga akhirnya sekarang menjadi kepala sekolah.
Dan mendirikan Yayasan Citra Dharma, sekolah gratis untuk mereka yang kurang mampu dan anak jalanan.
Terletak di Bambu Apus, Jakarta Timur, Yayasan Citra Dharma ini didirikan.
Pak Samin hampir 20 tahun yang lalu.
Di sini ratusan anak jalanan dan kurang mampu diberikan pendidikan formal serta keahlian tanpa biaya.
Bagaimana anak-anak ini akhirnya bisa bersekolah?
Sebagian yang dari bos kita sisihkan dan sebagian ada rezeki saya usaha yang lain.
Karena memang komitmen saya waktu memang nazar kalau saya punya rezeki, Allah kasih rezeki.
Saya mau bikin sekolah buat anak duafa, anak yatim, dan anak jalanan.
Jadi banyak yang.
Saya sendiri juga nggak tahu pada saat guru waktunya gajian, alhamdulillah selalu ada.
Walaupun saya tidak menutup mata, kadang-kadang juga telat.
Harusnya tanggal 10, molor sampai tanggal 15, tanggal 20.
Kenapa sih Pak? Ada undang-undang, ada pasalnya juga di batang tubuh.
Kalau anak-anak terlantar, fakir miskin itu punya negara.
Negara punya kewajiban di sana untuk bisa memuliakan mereka. Betul.
Kenapa Bapak nggak menunggu pemerintah aja? Kenapa harus Bapak? Kenapa harus tabungan Bapak sendiri?
Kalau tahu saya ada sekolah seperti ini waktu itu, kalau tahu ada SMEA kayak ini dulu.
Mungkin saya bukan tahun 98 mendirikan yayasan ini, mungkin lebih cepat gitu loh.
Jadi kalau menunggu, saya kira yang namanya menunggu satu detik pun lama.
Dan ini saya ingin mencoba mengabdikan kepada bangsa dan negara melalui kegiatan ini.
Kementerian Sosial mencatat anak jalanan menjadi problematika utama di Jakarta.
Dengan jumlah terbanyak di
Indonesia sebesar 7.600 anak.
Saya nggak masuk.
Kehadiran sosok Muhammad Samin dengan sekolahnya mengubah pemikiran mereka.
Salah satunya Yusuf, mantan pengamen yang kini duduk di bangku kelas 1 SMP.
Nah, terus saya tiduran di pangkalan ojek di Taman Mini.
Terus itu ada P3S datang nangkep saya.
Jadi saya dibawa ke PSBI.
Terus tanya-tanya tinggal di mana, orang tuanya di mana.
Udah saya jujur, jawab jujur aja.
Terus di PSBC di 28 hari kalau nggak salah dah.
Nah, dari itu saya ditanya sama dia, mau sekolah nggak?
Ke panti, panti mana, Klender.
Ya udah saya bilang aja.
Ya udah, akhirnya saya dioper Panti Klender di situ sekolah.
Nah, kenapa Yusuf mau sekolah?
Biar gedenya sukses, bisa ngebahagiain orang tua.
Jadi gimana? Cita-citanya mau jadi apa?
Polisi, Polwan dong.
Nah, kamu mau mimpi jadi apa?
Tapi justru mereka tidak akan kalah saing di masa depan.
Daniar Ahri, Jakarta.